Lima orang warga Gresik Minggu siang menjadi korban keracunan akibat menghirup gas SO3.
Dari cerobong asap yang diduga milik perusahaan PT Petrokimia Gresik, Jawa Timur.
Sebanyak 20 orang sudah dipulangkan, sementara 5 orang lainnya masih menjalani perawatan intensif.
Menurut Sekretaris Perusahaan PT Petrokimia Gresik, Wahyudi,
Korban yang sudah dipulangkan sebanyak 20 orang.
Menurutnya, warga yang keracunan bukan 35 orang, melainkan 25 orang.
Saat ini, 5 orang masih menjalani perawatan di ruang instalasi gawat darurat Rumah Sakit PT Petrokimia Gresik.
Terkait penyebab keracunan, Wahyudi mengaku saat ini pihaknya belum mendapatkan data konkret.
Sebelum warga keracunan, pihaknya mengaku mesin perusahaan mengalami trip atau mati mendadak.
Saat mesin dinyalakan, gas SO3 kemudian keluar dari cerobong asap dengan kapasitas lebih besar.
Satu bapak, empat, 25. Total 25 ya? 25, yang 20 siapa?
Sebenarnya sudah kita minta untuk pulang, kumpul sama keluarga.
Tapi secara psikologis mereka masih ingin berada di rumah sakit.
Minggu siang petugas Polres Gresik mendatangi rumah sakit untuk mengambil sampel darah.
Dan mendata ulang korban keracunan gas SO3.